Dari bukan siapa-siapa, nama Perawati mendadak viral di media sosial.
Perawati adalah mempelai kedua yang akan dinikahi Cindra, warga desa Lumpatan, Sekayu, Musi Banyuasin.
Dalam waktu kurang dari 2 pekan, wanita dari Desa Teluk, Kecamatan Sekayu ini akan menyandang status sebagai istri kedua dari sebuah pernikahan siri.
Undangan pernikahan Perawati jadi viral karena di pesta pernikahan tertanggal 9 November mendatang.
Ia akan bersanding dengan seorang mempelai wanita lain, Indah Lestari.
Indah akan dinikahi secara resmi oleh Cindra sang mempelai pria 2 hari sebelum Perawati.
Atas nama cinta, Vera, panggilan Perawati, mengaku rela menyandang status istri kedua.
Padahal, ia mengaku lebih dulu menjalin hubungan dengan Cindra, yaitu sejak Desember.
Itu tahu kalau ada pacar lain.
Jadi tahu-taunya ini.
Tahu-tahu tekabar mengatakan dia lah nak nikah.
Terus kita cak mano itu dengar adonyo isu dio nak nikah itu?
Lah, tentunye kan terkejut aku.
Meski akan menyandang status istri pertama dan dinikahi secara resmi, Indah Lestari bukan tak menanggung beban.
Lagi-lagi, atas nama cinta, sesuai kesepakatan bersama.
Keluarga, warga desa Teluk Kijing 3 Sekayu ini mengaku rela berbagi suami.
Tapi rencana poligami Cindra ini tampaknya bakal menemui hambatan.
Setelah kantor urusan agama Sekayu mengancam tidak akan mengeluarkan izin permohonan nikah.
Pejabat kantor wilayah Kementerian Agama Sumatera Selatan Jumat pagi juga berencana membatalkan pengajuan nikah Cindra dan dua calon mempelainya.
Tertib administrasi dan perlindungan hak-hak istri serta keturunannya jadi alasan kantor Kementerian Agama.
Sesuai undang-undang perkawinan, pernikahan laki-laki dengan dua wanita sekaligus memang tidak diperbolehkan, kecuali jika pasangan sudah memenuhi syarat untuk berpoligami.
Pada prinsipnya kami selaku aparatur negara, selaku kepala KUA, artinya.
Tidak melegalkan untuk kawin siri.
Tidak melegalkan, tidak menganjurkan untuk kawin siri dan tidak mengarahkan untuk kawin siri.
Kami mengarahkan untuk segera mengajukan permohonan poligami ke pengadilan.
Apabila sampai 10 hari surat itu tidak dikeluarkan, kami berhak menolak pernikahan tersebut. Kedua-duanya kami tolak.
Jika mengikuti peraturan, jalan Cindra untuk berpoligami memang tidak mudah.
Pasangan yang berniat poligami harus memenuhi syarat dan mengajukan izin dan berkas persyaratan ke pengadilan.
Di antaranya, pernyataan istri pertama sanggup dimadu, pernyataan suami sanggup berlaku adil.
Hingga syarat pendapatan minimal.

Dengan dalih sudah jadi kebiasaan, keluarga ketiga mempelai bersikeras.
Apalagi sudah sekitar 1.000 undangan yang disebar.
Mereka akan tetap melangsungkan rencana menikah resmi untuk Indah Lestari dan menikah di bawah tangan untuk Perawati.
Kalau masalah di kampung sini udah terbiasa, itu bukan terbiasa, biasa, udah biasa.
Udah kedua kali ini udah melewati pernikahan kayak gini.
Yang pasangan dua wanita sekaligus, Pak ya.
Nggak ada permasalahan sebelumnya, Pak?
Enggak ada masalah.
Setelah undangannya jadi viral, kedua calon mempelai wanita kini menutup diri.
Sementara Cindra sang mempelai pria belum bisa ditemui karena masih berada di lokasi tambang minyak tempatnya bekerja.
Oke, aduh aduh aduh ya, kalau udah ngomongin cinta itu rumit sekali.
Tapi saya penasaran, ini siapa yang untung, siapa yang buntung?
Kita lihat nanti ya drama percintaan poligami ini akan berakhir di mana.
Atas Nama Cinta itu tadi ya.